Mau ikut syuting film di Hongkong?
Buat balas dendam.
Balas dendam ke Didu?
Kamu jangan kebanyakan ngopi.
Gak bagus buat lambung.
Kang Cecep ada di kantor?
Waktu aku berangkat sih ada.
Masih ada di kantor nggak?
Mau pergi nggak?
Kalau ada di kantor.
Gak ada rencana mau pergi.
Masih ada di kantor?
Ada rencana mau pergi nggak?
Teh Serena mau ke sana.
Paling sebentar lagi.
Baru mau berangkat.
Masuk aja, Kang.
Udah dapat kerjaan?
Di proyek bangunan.
Kerja di bangunan.
Kalau cuma angkut bata.
Toan bukan aja sih bisa.
gak ada yang bisa diangkat
gak ada yang bisa diangkat
gak ada yang bisa diangkat
Mau ikut syuting film di Hongkong?
Buat balas dendam.
Balas dendam ke Didu?
Kamu jangan kebanyakan ngopi.
Gak bagus buat lambung.
Katanya jangan kebanyakan ngopi.
Gak bagus buat lambung.
gak bagus buat lambung
Cuma ngabisin punya kamu aja.
Percuma kamu bisa kungfu.
Didu itu banyak backingnya.
Lihat aja suatu saat nanti.
Mereka satu persatu.
Makan Yayat.
Iwan waktu itu di sini cuma buat backing kita. Sekarang kita udah aman.
Nggak ke sini lagi, kita jadinya nggak bisa terus latihan tinju. Kalau Iwan.
Gak sibuk, sebetulnya kita masih bisa latihan pagi sebelum kerja atau sore.
Setelah kerja. Kan Aiwanya udah nggak ke sini lagi. Kan bisa aja ke sini sengaja.
Kalau mau latihan sendiri dulu, nggak apa-apa. Biar nggak lupa, biar nggak kaku. Siap.
Nanti saya kasih tahu Ibing.
Kata Iwan, besok atau lusa mau ke sini. Tapi kalau kita mau latihan sendiri dulu.
Nggak apa-apa. Biar nggak lupa, biar nggak kaku.
kutu hai d
Saya beli ini buat Kang Gobang.
Ini besok mau saya pakai buat kerja.
Masa kerja pakai kaos oblong sama celana training?
Memangnya Kang Gobang udah dapat kerja?
Jadi kenek bawain bata sama adukan, Wan.
Itu kerjaan yang butuh banyak tenaga.
Gak cari yang lebih ringan?
Waktu di LP.
Saya dapat pelatihan las sama yang lain.
Saya nggak berani ngelamar kerja di tempat yang butuh keterampilan.
Kalau ditanya belajar di mana?
Kalau jawabannya bohong?
Salah.
Khawatir malah nggak diterima.